Langsung saja kita ke lapangan hijau, Timnas Indonesia kembali menelan pil pahit usai kalah dari Thailand di fase grup Piala AFF 2018.
Dengan kekalahan ini, peluang Indonesia untuk melaju ke fase knockout hampir tertutup.
Bermain di kandang lawan Stadion Raja Manggala, Bangkok.
Timnas Indonesia sempat unggul lebih dahulu berkat gol spektakuler dari Zulfiandi pada menit ke-29.
Memanfaatkan tendangan sudut yang dilepaskan Evan Dimas.
Namun Thailand berhasil menyamakan skor pada menit ke-38.
Usai Korakot Ureudom Siri mencetak gol melengkung yang indah dari sepak pojok.
Bahkan tuan rumah berbalik memimpin ketika Pansa Hemviboon mencetak gol jelang turun minum.
2-1 Thailand unggul.
Di babak kedua, Indonesia berupaya keras mengejar ketinggalan.
Alih-alih menyamakan skor.
Asuhan pelatih Bima Sakti ini malah kembali kebobolan.
Adisak Kraisorn menambahkan gol ketiga buat Thailand pada menit ke-60.
Indonesia semakin terpuruk.
Setelah pada menit ke-74, Poklau Anan mencetak gol melalui serangan balik yang menakjubkan.
Indonesia akhirnya mampu memperkecil kedudukan berkat sundulan Fakhrudin Arianto pada menit ke-88.
Hingga babak kedua usai, skor 4-2 untuk Thailand tidak berubah.
Dengan kekalahan ini, peluang Indonesia untuk melaju ke fase knockout hampir tertutup.
Sementara Thailand semakin kokoh menduduki puncak grup B.